Konflik bersenjata antara Israel dan Palestina tidak kunjung menemui titik terang pada akhirnya.
Pekan ini eskalasi peperangan menelan ratusan korban jiwa, puluhan di antaranya anak-anak dan wanita.
Kaum sipil yang justru seharusnya dilindungi dalam kaidah hukum internasional.
Kita akan bahas lebih dalam masih dengan dua narasumber saya malam hari ini, Mas Revo dan Mas Elvan.
Sekarang saya gantian ke Mas Elvan terlebih dahulu ya soal pandangan media di Indonesia terkhusus Detik.
Dan juga nanti CNN Indonesia melihat eskalasi konflik antara Israel dan Palestina.
Terutama kalau kita melihat kredibilitas media internasional saat ini juga ikut diserang.
Dengan fakta bahwa kantor Al Jazeera baru saja dibom.
Iya, saya kira apa yang terjadi di Palestina ini kita patut mengecam tindakan mirip seperti agresi sebetulnya.
Dilakukan Israel ke Palestina ya.
Kalau kita ikutin ceritanya, semua bermula dari sebuah konflik.
Sebuah konflik apa namanya setelah berbuka puasa dan itu kemudian berlanjut kepada sebuah sahur.
Yang mencekam untuk warga di jalur Gaza.
Dan kemudian itu masih terus terjadi sampai kemudian ketika mereka merayakan Idul Fitri.
Dalam suasana yang penuh dengan duka karena banyak saudara kita yang meninggal dunia.
Dan karena itu kemudian tentu Detikcom menjadi bagian yang mengecam aksi Israel ini terhadap Palestina.
Dan kemerdekaan Palestina tentunya harus dihargai.
Dan kemudian tidak boleh ada pelanggaran HAM di situ, kejahatan.
Apa kemudian seperti apa penembakan setiap hari terjadi.
Gimana mereka mau bisa hidup damai di Gaza gitu.
Bahkan ketika suasana Idul Fitri seperti ini pun mereka tidak bisa menikmati.
Dan rupa-rupanya ketika dendam sudah membara.
Maka kemudian mereka tidak peduli lagi dengan apa yang terjadi pada umat muslim taruhlah.
Ketika mereka, saudara-saudara kita sedang merayakan Idul Fitri.
Dan kemudian aksi-aksi mereka masih berlanjut.
Seperti tadi Fani sampaikan, betul sekali.
Terakhir kali juga viral di semua media sosial saya kira ketika sebuah gedung diledakkan oleh pesawat dari Israel ya.
Dan gedung itu ada beberapa lantai gitu yang diklaim tentara Israel itu adalah tempat ininya Hamas ya.
Namun di situ faktanya ada kantor beberapa media di dalamnya.
Ada Al Jazeera, ada AP, dan lain-lain.
Dan kemudian tentu kita mengecam ya, karena tentu kita juga berharap seluruh organisasi.
Turut mengecam dan tentunya negara-negara harus mengambil tindakan yang jelas, yang tegas gitu.
Yang sekarang ini kita tunggu adalah sikap daripada Dewan Keamanan PBB gitu.
Di mana ketika ada situasi seperti ini mereka belum juga mengeluarkan sikap. Amerika Serikat juga melakukan komunikasi.
Namun dengan pihak Palestina meminta agar Hamasnya mengurangi ketegangan gitu.
Agar Hamas tidak lagi melakukan serangan-serangan.
Tapi kepada Israelnya tidak ada.
Kemudian negara-negara Arab.
Kalau kita tahu sekarang sikapnya juga berubah.
Apalagi setelah mereka kemudian melakukan perdamaian dengan Israel.
Ketika Palestina kembali menjadi sasaran seperti ini, mereka belum bersuara.
Saya angkat jempol untuk pemerintah ya.
Tadi juga Menteri Luar Negeri mewakili Presiden tentu sudah melakukan pernyataan sikap di dalam rapat dengan OKI.
Mendorong agar negara-negara Islam ini kemudian bersikap secara tegas, bersatu.
Untuk bisa membuat kebijakan yang melindungi hak-hak warga Israel, sorry, warga Palestina.
Dan karena itu memang harus dilakukan.
Dan negara-negara harusnya bersatu.
Karena kalau seperti ini dilakukan.
Kan ini kan seperti penindasan kan.
Kan sudah seharusnya.
Itu juga ada di Undang-Undang Dasar kita.
Bahwa kemerdekaan itu harus dilindungi.
Ketertiban dunia harus dilindungi.
Dan Israel seharusnya mendengarkanlah seperti ini.
Kalau mereka hidup bernegara dengan
Dunia itu kan seperti berkeluarga.
Kalau kemudian mereka tidak mendengarkan masukan masukan dari luar.
Kritik dari luar, mereka mau jalan sendiri.
Kemudian negara-negara besar itu diam sendiri.
Maka ya kita negara yang kita mungkin dianggap kecil ya.
Sebetulnya kita negara Islam terbesar.
Terbanyak di dunia kita harusnya diperhitungkan.
Mudah-mudahan sikap pemerintah itu akan berdampaklah terhadap perdamaian di.
Berangkat dari tadi informasi Mas Elvan, Mas Revo,
Apakah memang sikap atau tindakan dari pemerintah Indonesia dalam tidak hanya Oki
Tetapi juga Presiden Jokowi sempat mencuit ya kemarin.
Dan juga sempat berdialog dengan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan.
Apakah tindakan atau manuver ini sudah cukup untuk bisa menekan atau menurunkan tensi konflik bersenjata?
Itu yang kita khawatirkan, Van.
Apakah kita cukup kuat untuk menekan Israel?
Supaya tidak melakukan agresi besar besaran ke Palestina gitu ya.
Termasuk juga bagaimana kita.
Apakah kita bisa misalnya meminta.
Milisi-milisi di kelompok-kelompok militer di Palestina itu juga menurunkan tensinya.
Karena bagaimanapun ya dalam setiap konflik itu kan pasti masyarakat sipil yang akan dirugikan.
Israel itu melakukan.
Agresi besar-besaran yang menembakkan lebih dari 3.000 rudal gitu ya.
Saat ini kalau.
Melihat pemberitaan di tempat kita.
Meninggal ratusan lainnya.
Dari 181 korban jiwa itu.
Lebih dari 50 adalah anak-anak.
Ya, konflik ini kan.
Makan korban yang sangat sangat tidak sedikit gitu.
Lebih dari 50 anak yang.
Israel sendiri lebih dari 10 orang ya yang
Kan akhirnya memakan korban jiwa yang tidak sedikit.
Dan rasa-rasanya kita semua dunia kan sudah.
Menaruh perhatian.
Pas gitu ya terhadap.
Apa yang terjadi selama 7 hari terakhir ini gitu.
Tidak hanya urusan dari orang-orang Muslim.
Pemimpin agama Katolik seperti.
Misalnya itu juga.
Melakukan kecaman akan konflik ini.
Nah, artinya sekarang memang.
Indonesia sebagai anggota dari organisasi konferensi Islam.
Kemudian kita juga yang tadi dikatakan oleh Mas Elvan.
Seharusnya kita bisa melakukan.
Hal-hal yang lebih.
Dan sebaiknya juga pemerintah mengefektifkan.
Beberapa organisasi-organisasi kultural.
Yang memiliki hubungan dekat dengan.
Di beberapa event-event kemarin gitu ya.
Termasuk juga dari.
keluarga dari Menteri Agama sekarang.
Itu kan juga memiliki hubungan yang cukup.
Dua negara ini, baik Israel maupun Palestina.
Artinya jalur-jalur kultural.
Untuk supaya kita.
Meminta kedua belah pihak ini.
Cuman apakah seberapa efektif ini?
Ini yang kita.
Tidak tahu persis karena.
Indonesia sejauh ini tidak memiliki.
Hubungan diplomatik dengan Israel.
Kalau misalkan kita memboikot.
Gitu. Akhirnya tekanan seperti apa yang bisa kita lakukan?
Paling mungkin adalah yang.
Oleh Menteri Luar Negeri.
Baik itu OKI maupun PBB.
Untuk segera menurunkan.
Tensi konflik ini.
Ini juga menjadi.
Sekali lagi menjadi pekerjaan rumah.
Terutama untuk mengawal.
Isu ini dan juga.
Apa ya, mencegah adanya.
Misinformasi terkait dengan konflik.
Yang tampaknya sekarang.
Bukan hanya bentuknya konflik agama ya.
Tapi banyak sekali kepentingan.
Di belakang yang mengendarai konflik ini.
Menjadikan korban sipil.
Yang berjatuhan seperti itu ya.
Berhubung durasi sangat sempit.
Mas Elvan dan juga.
Kita harus sudahi dulu.
Dialog pada malam hari ini.
Terima kasih sekali atas insight-nya.
Kita akan tunggu bagaimana.
Dan terutama terkait dengan.
Semoga kita harapkan agar.
Tensi konflik ini menurun.
Tidak berjatuhan lebih banyak lagi.
Dalam konflik kepentingan.
Yang terjadi antara Palestina.
Dan juga Israel.
Terima kasih sekali lagi.
Atas waktunya malam hari ini.
Dan juga Mas Dhani Elvan.
Dalam CNN Indonesia Newscast.
Pada malam hari ini.
Terima kasih teman-teman.
Tetaplah bersama kami.
Masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.